Namanya secantik orangnya.
Du, bisa banget sih lo, Du.
Dok, ini tuh cewek yang gue ceritain sama lo.
Yang masih main balon itu.
Jadi ini orangnya.
Yaudah, sekarang lo boleh pulang.
Eh, tapi tunggu.
Besok lo harus datang jam 1.
Harus tepat ya.
Dan satu lagi.
Jangan lupa bawain makanan buat gue.
Loh, itu kan tiket gue.
Tapi kan tiketnya masih sama gue.
Jadi suka-suka gue dong.
Ngeselin banget sih lo jadi cowok.
Eh, mau ke mana?
Lu belum boleh pulang.
Nih, sebagai ganti ruginya.
Tuh tiket lo ambil aja deh.
Nah, sekarang izinin gue balik ya.
Sekaligus merangkap jadi asisten gue selama
Ya elah, masa sampai segitunya sih?
Iya, gue setuju.
Nah, gitu dong.
Gue punya kabar baik buat lo.
Lo tau gak?
Gue kasih ke saudara gue.
Dan lo tau, temennya ada yang suka.
Dan temennya saudara gue itu adalah.
Raymond yang sekolah di Pelita Bangsa itu?
Dan kabarnya dia bakal nelfon lo.
Lo tunggu aja ya.
Thanks banget ya, Ndu.
Namanya si cantik orangnya.
Duh, bisa banget sih lo, Du.
Duk, ini tuh cewek yang gue ceritain sama lo.
Jadi ini orangnya.
Yaudah, sekarang lo boleh pulang.
Eh, tapi tunggu.
Besok lo harus datang jam 1.
Harus tepat ya.
Dan satu lagi.
Jangan lupa bawain makanan buat gue.
Banget ujian orang, kasihan bego. Biarin aja.
Kayak gitu harus dikerjain, Du. Ayo, cepet. Oh, yeah. Oh.
Tersenyum kepadaku, ku rasakan getaran yang kau.
Gua. Pegangin. Sekarang lo obatin luka gue.
Mulai hari ini, gue adalah bos lo.
Dan lu nggak boleh protes.
Yaelah, Ndra. Tega banget sih lu.
Ya udah Lila, yang sabar aja ya.
Aduh, pelan-pelan dong.
Lu tahu nggak? Dokter bilang dengkul gue tuh retak.
Lu mau tambah parah?
Udah deh. Sekarang lu buatin kopi buat gua.
Ya udah deh, gue temenin yuk.
Gue dapat nomor lu dari sepupunya Pandu.
Kalau jadi, gue butuh jasa lo buat konsep sama fotoin acara Sweet Seventeen-nya cewek gue.
Tapi lu bisa ketemuan kapan nih?
Kalau bisa, waktu ketemuan konsepnya udah ada, Ndra.
Gini, lo kasih waktu gue 2 hari buat mikirin konsepnya.
Oke, thanks Hendra ya.
Ini kopi sama gulanya di sini ya.
Si Andra tuh orangnya emang kayak gitu ya?
Marah-marah mulu perasaan.
Enggak kok, Anda tuh orangnya baik.
Tapi ya kadang-kadang suka nyebelin gitu deh.
Andra tuh udah punya cewek belum sih?
Ya udah deh.
Gue tinggal ya, Lil.
Kasihan dulu.
Duh, ini cara bikinnya bagaimana?
Elah, beginian segala.
Aduh, pakai berantakan segala lagi ah.
Bikin kopi aja lama benar.
Kenapa lu tau-tau?
Ya ampun, malu banget nih gue.
Ya ampun, gue kangen banget.
Malu Lila, lu ke mana aja sih?
Lu sehat kan?
Ya ampun, gue seneng banget. Seneng, seneng, seneng.
Tadi gue pinjam sepeda sama nyokap lo.
Masa lu gak ada di rumah?
Andra Fareza yang penyiar radio itu.
Lu demen banget.
Please ya, lu jangan malu-maluin gue di sini.
Jangan cuma sini.
Banget, Lila.
Balon kok. Dah. Dandra. Cakep banget. Buset dah. Tunggu ah. Iya. Nah, ayo kita buat lagi yuk. Ayo, bisa nggak anak-anak?
Coba diputar gini. Tahu loh. Bikinin yang banyak.
Lila ke mana sih?
Ya udah sih sabar aja.
Ntar juga datang.
Namanya juga cewek.
Gak bisa gitu dong, Du.
Cantik banget sih hari ini.
Basi lo, Du.
Lo telat 15 menit.
Lo boleh pulang.
Setelah gue pulang.
Kok gitu sih, Indra?
Gue gak suka ya.
sama orang yang telat kayak lo
Maaf banget gue terlambat.
Kita juga belum lama kok.
Dan ini Pandu.
Jadi gimana, Ndra?
ntar gue balik
Cewek lo ke mana?
Katanya sih lagi di jalan.
Mungkin bentar lagi juga nyampe.
Terus gimana, Ndra?
Jadi gini, Rey.
Gue punya konsep tentang balon.
Jadi nanti dekorasinya gue penuhin dengan balon.
Di situ ada berbagai macam bentuk balon.
Sama warnanya yang banyak.
Kenapa mesti balon?
Kan biasa banget.
Karena kelihatannya balon gak punya arti.
Tapi sebenarnya balon tuh punya unsur penting dalam sebuah pesta.

Pesta itu kalau ada balon makin meriah.
Jadi harus dipegang bersama.
Agar nggak lepas.
Tentang perjalanan cewek lu bersama balonnya.
Oke juga tuh, Ndra.